Situasi masih kondusif dan sampai saat ini orang tersebut belum melaporkan ke kepolisian. Kepala desa bilang tidak.
Terkait dengan kemarin beredar video viral.
Oleh barisan atau kelompok kakak kriminal bersenjata.
Sinak dan KKB Intan Jaya ini.
Situasi masih kondusif dan sampai saat ini orang tersebut belum melaporkan ke kepolisian.
Terhadap terjadinya penganiayaan yang di.
Dilakukan oleh KKB tersebut.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.